Kembali terhubung dengan jurnalis Transmedia Damar Sinuko yang ada di lokasi. Damar,
Apakah proses evakuasi diputuskan untuk terus dilakukan atau ada perkembangan baru apa yang bisa dilaporkan?
Ya, selamat malam Budi. Ya.
Meskipun cuaca masih hujan gerimis, tapi tampaknya tim gabungan Basarnas telah melakukan koordinasi.
Hanya memberangkatkan tiga tim atau tiga kelompok untuk ke lokasi kejadian.
Guna melakukan evakuasi terhadap para korban penumpang heli.
Namun kondisi ini akan dapat berbanding terbalik ketika nanti di perjalanan ke lokasi kejadian hujan semakin deras.
Tim tadi dari pengarahan atau briefing yang diberikan.
Proses perjalanan akan berhenti jika nanti di tengah jalan cuaca bertambah buruk, di mana hujan semakin deras.
Namun sepertinya melihat kondisi sampai ini, kondisi hujan gerimis berangsur mereda.
Ada, sehingga mungkin tadi dipastikan untuk memberangkatkan semua tim evakuasi. Budi.
Tadi Anda mengatakan ada tiga.
Tim yang berangkat, ini timnya dari Basarnas saja atau tim gabungan yang melibatkan juga TNI dan Polri?
Dan berapa orang itu yang kemudian melakukan evakuasi?
Serta peralatan peralatan apa saja yang mungkin Anda ketahui dibawa oleh tim rescuer ini?
Ini yang berangkat adalah tim gabungan dari Basarnas, dari tim SAR, Rescue.
BPBD Kabupaten Banjarnegara, Kabupaten Wonosobo.
Dari Polda Jawa Tengah.
Di sini baru saja saya melihat.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah.
Datang di lokasi kejadian.
Untuk melakukan koordinasi untuk kemudian dilaporkan ke Polda.
Yang pasti ada sekitar jumlahnya 60 orang lebih.
Karena tadi terbagi dalam tiga kelompok, masing-masing dua.
Baik, kami mendapatkan informasi dari.
Kementerian Sosial, salah seorang petugasnya di sana.
Yang mengatakan bahwa ada dua orang korban yang meninggal dunia.
Seberapa bisa dikonfirmasi informasi ini dari Anda yang ada di lapangan?
Kalau tadi dari perangkat desa, kepala desa setempat.
Mengatakan kalau awal sekitar beberapa menit setelah kejadian heli jatuh.
Ada warga yang sempat melihat.
Dipastikan yang dalam kondisi tewas adalah dua orang.
Namun untuk kepastiannya sendiri kami belum memperoleh informasi.
Termasuk Belum dapat memberikan kepastian. Baik, Damar.
Baik, baik Damar.
Berapa jumlah penumpang yang
Baik, baik, terima kasih Damar Sinuko atas informasi terkininya.
Dari lokasi kami akan terus mengupdate informasi terkini dari Anda.
Demikianlah Breaking News CNN Indonesia.
Informasi terkini mengenai insiden kecelakaan helikopter Basarnas akan kami hadirkan dalam program-program kami selanjutnya. CNN Indonesia.